Tunyuk, tunyak, tunyuk.
Teh Iya, berarti Teh Iya teh.
Beneran udah putus?
Berarti kalau Teh Iya putus.
Dudung juga single teh ya.
Kita mau nganter pulang dulu Teh Iya.
Tapi Aa Dudung lapar.
Kita makan saja dulu ya.
Tapi aku gak lapar.
Ini ya. Ini.
Kamu ya. Piye kabar?
Akang Abah, makasih ya udah nganterin saya belanja, dianterin pulang lagi.
Tadi kan saya bilang mau nganterin Akang Abah dulu.
Masa iya saya tega melihat teh manis pulang sendiri depan mata saya? Oh.
Itu mah nggak usah khawatir atuh teh manis.
Saya pan pakai private jet.
Jalan kaki pun saya rela, Teteh.
Yang penting saya sudah melihat Teteh selamat sampai tujuan di rumah.
Eh, tapi saya masih penasaran sama si Keket itu.
Kayaknya dia suka banget sama Akang Abah.
Nanti jangan-jangan Kang Abah kecantol lagi sama dia.
Aduh, wah, saya mah tidak mungkin kecantol sama kelek.
Kelek, keti, keke, keket.
Iya, eta maksud saya.
Saya mah tidak mungkin atuh kecantol sama perempuan.
Saya kan bukan tipe saya kalau kecantol sama perempuan.
Buktinya saya bohongin dia tadi di tempat belanja.
Saya tukar diri saya sebagai kang parkir.
Eh, ngobrolnya di dalam, Akang Abah.
Udah, terima kasih ya Teteh ya.
Hati-hati ya, Kang Abah.
Tuh. Eh, Akang Abah.
Saya antar sampai depan ya.
Hati-hati ya, Kang Abah.
Bagaimana nih teh euy?
Kayak kambing conge nunggu di sini.
Di rumah tunangannya teh iya lagi.
Terus teh iya nyuruh saya teh suruh nunggu, tidak boleh pulang.
Kesel kieu.
Mana sepi deh itu.
Kamu harus ngertiin aku dong.
Kamu juga kan yang cuekin aku terus terusan.
Aku WA kamu aja kamu gak pernah balas.
Ya wajar lah kalau aku kesel.
Aku selingkuh juga gak sengaja kok.
Oh, selingkuh tidak sengaja.
Aku tuh udah gak percaya sama kamu.
Selama ini aku percaya sama kamu.
Tapi kamu ternyata sama aja sama cowok-cowok lain, tau gak?
Kamu tuh selalu aja selingkuh.
Kamu itu gak bisa dipercaya.
Selama ini kamu selalu selingkuhin aku dan kamu gak pernah berubah.
Kalau selingkuh berkali-kali mah teh namanya kurang ajar.
Kalau teteh bolak-balik selingkuhin, diselingkuhin mah.
Bukannya setia, tapi stupid.
Eh, lu diem ya.
Lu nggak tahu?
Kamu wani ka saya? Hah?
Saya teh ti kamari teh yang ngalamot maneh euy.
Tapi saya menghargai kamu teh tunangannya teh iya.
Dia udah bukan tunangan aku lagi.
Aku udah gak mau lagi sama dia.
Aku itu mau sama dia karena aku punya utang.
Dan sekarang utangnya itu udah lunas.
Jadi aku udah gak mau sama dia lagi.
Tapi dia gak mau aku putusin.
Jadi Teh Iya mau pacaran sama ini teh gara-gara uang.
Teh Iya sekarang sudah tidak cinta, pengen putus.
Teh Iya tidak mau lagi sama kamu.
Berarti Teh Iya teh pengen putus sama kamu.
Sekarang kamu bagaimana?
Iya, gue terima.
Saya terima kalau emang permintaan Nadia mau putus.
Cuci kaki, cuci tangan.
Naon maneh? Tunyak tunyuk tunyak tunyuk.
Teh Iya, berarti Teh Iya teh beneran udah putus?
Berarti kalau Teh Iya putus, single.
Ah, Dudung juga single deh ya.
Kita mau nganter pulang dulu Teh Iya.
Tapi Aa Dudung lapar.
Tapi aku gak lapar, A.
Ya, tapi Adudung lapar.
Biar Teh Iya temenin Adudung makan dulu ya.
Ya. Di talian.
Chandra. Chandra, kita kabur aja yuk.
Kamu gak usah panik, tenang aja.
Udah gak apa-apa.
Devi itu bukan cewek terakhir dalam dunia ini.
Lo gak bisa apa cari cewek lain?
Oh, atau emang lo cemen, lo gak bisa cari cewek lain?
Oh, itu kelihatannya kali ya. Ya.
Kalau dalam bidang pekerjaan awalnya Om ini memang bukan apa-apa.
Tapi Om hanya punya semangat untuk fight.
Fight untuk menjadi orang besar, fight untuk menjadi orang yang berhasil.
Dan alhamdulillah mendapatkan seperti sekarang ini.
Berkat doa dan bekerja keras.
Dan buat kamu anak muda, jangan kamu sia-siakan.
Hidup kamu dengan bermain-main.
Yang ada adalah belajar, belajar, dan terus belajar.
Kenapa? Karena hari tua telah menanti kita.
Karena tantangan siap menghadapi.
Om, makasih ya udah ngingetin saya, Om.
Udah beres?
Maklum lah, Pi. Namanya kan juga cewek.
Tapi tadi papi harus cerita ngalor ngidul sama Boy. Coba.
Sana sini, sana sini, dari SMP, SMA, sampai waktu papi ketemu mama kamu.
Papi ceritain sama dia.
Terus Boy cerita gak sama papi gimana?
Sampai jumpa.